Tentu adalah faktor adanya investigasi.
Dan tentu ini kami harus berkomunikasi juga dengan banyak pihak.
Kami nanti akan membentuk panja investigasi secara khusus.
Belum, karena ini kan kasusnya baru kemarin ya.
Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Namun Senator Shoebridge mengatakan Partai Buruh gagal melakukan hal tersebut.